Istilah lockdown kembali menggema.
Dua kepala daerah menyatakan lockdown tidak bisa diterapkan.
Gubernur Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono X mengaku.
Tidak siap untuk membiayai kebutuhan seluruh warganya.
Hal senada diungkapkan Ridwan Kamil karena Jawa Barat sudah tidak memiliki anggaran.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil justru mengaku heran.
Kata-kata lockdown kembali muncul belakangan ini karena Indonesia mengenal istilah PSBB.
Terkait penerapan lockdown seiring melonjaknya kasus terkonfirmasi positif belakangan ini,
Dikutip dari detik.com, orang nomor satu di Jawa Barat itu mengaku
Lockdown tidak mungkin diterapkan karena Jawa Barat sudah tidak memiliki anggaran.
Meski begitu, Ridwan Kamil menyatakan baru bisa melakukan lockdown atau PSBB.
Jika pemerintah pusat menyiapkan seluruh logistik kebutuhan hidup masyarakat.
Sementara kepala daerah lain yang menyatakan menolak lockdown.
Karena tidak memiliki anggaran ialah Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta itu akhirnya tidak jadi menerapkan lockdown.
Untuk menurunkan angka penularan COVID-19 di wilayah DIY.
Sultan beralasan pemerintah Provinsi DIY tidak akan mampu membiayai kebutuhan hidup masyarakat.
Jika menerapkan lockdown wilayah.
Nggak ada kalimat lockdown.
Saya nggak kuat suruh ngragati rakyat sak Yogya.
Itu pilihan terakhir.
Saya kan sudah bilang kemarin.
Yang pada waktu di sana lockdown, tapi pemerintah tidak akan kuat.
Itu kan tidak dimasukkan mengerti lockdown.